Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Malam.
Saudara, kami ajak Anda ke Tiongkok berwisata malam.
Melihat keindahan Sungai Yangtze.
Pengunjung bisa menikmati pemandangan malam dari atas kapal pesiar.
Pemandangan malam di kawasan Hoyangdong, kota Chongqing.
Mereka bisa menikmati malam menyusuri Sungai Yangtze dan Sungai Jialing.
Menggunakan kapal pesiar yang dipenuhi lampu warna-warni.
Kota Chongqing menjadi tujuan wisata populer selama liburan May Day di Tiongkok.